Gue baru nyadar, HP gue nggak ada. Eh Misro, handphone ke mana lu? Lu colong? Lah, gua aja nanya ke Boy HP-nya mana, kenapa jadi gua lu tuduh?
Wah, lu nih biasanya nih.
Handphone orang di rambut kan.
Enak aja lu, Yan. Gue cuma malak HP bonbon doang.
Gak pernah pakai HP-nya Boy.
Oh, ternyata lo.
Nuduh-nuduh orang dari
Tadi coba cek. Sembarangan lu.
Kagak ada sama gua.
Lo ganti HP?
Hp siapa tuh?
Kok bisa di lo?
Aduh, panjang deh, Ray, ceritanya.
Mana gue belum sempat balikin lagi ke dia.
Dari tadi tuh HP-nya bunyi.
Mulu. Tadi bokapnya yang nelfon.
Sekarang si Ian tuh.
Hah, gue angkat nih.
Sorry, sorry. Ini kan handphonenya temen gue, Boy.
Kenapa yang angkat cewek?
Coba gue pengen ngomong sama dia. Ez.
Cie. Handphone lu bisa ketinggalan sama Reva sih?
Gak usah curiga. Gue ceritain nanti panjang soalnya.
Yakin lo.
Nih, mending sekarang lo ambil HP lo deh di kelas gue.
Kok bisa ya HP gue tiba-tiba ada di lo?
Lo hipnotis gue ya tadi, supaya lo bisa dapetin handphone gue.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
Gue hipnotis manusia es balok kayak lo.
Ih, yang ada hidup gue nambah masalah. Ngapain?
Ya sekarang logikanya nggak mungkin HP gue tiba-tiba celing muncul ada di tas lo, ada di kantong lo, atau di genggaman lo.
Pasti kan ada prosesnya.
Oh, gue tahu. Ini trik baru kan? Modus baru kan? Supaya lu bisa ketemu lagi sama gue.
Udah kemarin minta digendong, terus pura-pura keserempet. Banyak banget sih alasan lo.
Dasar lo ya, cewek modus.
Tadi itu HP lo ketinggalan di tukang bubur, terus dilihat deh sama tukang buburnya, abis itu dikasih ke gue.
Jadi gue terpaksa bawa HP lo.
Eh, gue ingetin sama lu ya.
Jangan coba-coba lu utak atik handphone.

Atau lu buka-buka, apalagi sampai lu colong foto-foto gue di situ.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
Dibanding nanti gue emosi dan kesel banget sama lo sampai-sampai HP lo gue buang.
Mending lo sekarang ke sini deh ambil HP lo ya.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
Main dimatiin gitu aja sama dia, ternyata bener handphone gue sama Reva.
Gue harus buru-buru ambil nih, bahaya soalnya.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
Jangan buru-buru, yang lama juga nggak apa-apa.
Oke, anyways, karena undangan semuanya udah dibagi, gue mau balik duluan ya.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
Alright, kalau kayak gitu kalian boleh ikut ke rumah gue.
Kenapa lo gak minta jemput Boy aja biar nanti ke partinya tuh bareng sama Boy?
Brilliant idea, ide yang sangat bagus.
Lo tinggal alasan aja nanti mobil nyokap lo mogok atau apa gitu ya kan, Tak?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
Gue cek dulu deh.
Lo suruh si Boy buat ke kelas kita, emang si Boy tahu kalau kita di kelas matkul manajemen keuangan?
Ya udahlah biarin aja, bodo amat.
Suruh dia nyari aja sendiri.
Savage.
Aduh, nih HP tuh kenapa sih bunyi mulu dari tadi, ngeganggu hidup gue aja deh.
Angkat aja, siapa tahu penting.

Nggak, males ah. Ngapain sih?
Ya udah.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
Sheila yang nelfon.
Tuh kan makin gak jelas lagi.
Udah lah, ngapain sih lo ngurusin dia? Ih.
Hah? Gue? Aduh.
Udah deh, lo tuh jangan halu deh ah.
Ih, siapa nih?
Kok lo pegang HP jodoh gue sih, Boy? Mana dia?
Karena Reva gak mau ngangkat telepon lo, jadi gue deh yang ngangkat.
Lo tanya sendiri aja sama Boy. Lo jangan ganggu Reva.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
Ih, dimatiin dasar cewek PHO. Ih, ngeselin banget. Kenapa dia bisa pegang HP-nya Boy coba?
Kok Boy dengan gampang kasih HP-nya dia sih?
Barusan yang angkat teleponnya itu si cewek PHO, bukan boynya.
Sabar ya, Sila. Mungkin aja Boy itu udah percaya sama Reva. Makanya HP-nya dikasih pinjam deh sama Reva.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
Tahu lo kenapa sih selalu memperkeruh keadaan aja deh, Tak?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
Ya. Jangan tinggalin Tata lagi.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
Yaudah, menurut gue sih itu si Reva diem-diem mengambil handphonenya Boy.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
Yah, gue jadi ikutan ditinggalin gara-gara lo sih, Ta.
Tapi kan Tata cuma jujur doang.
Ih, ditinggalin lagi.
Permisi. Maaf, lihat Reva ada di mana gak?
Wah, Boy. Ini beneran Boy kan?
Lo kenal Reva gak? Dan kalau lo kenal, gue butuh tahu dia dari kelas yang mana.
Popi sih tahu.
Popi juga ada mata kuliah bareng sih sama Reva hari ini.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
Popi tahu kok kelasnya di mana. Iya.
Iya, dikasih tau aja kelasnya di mana.
Ya kelasnya sih ada di sana.
Tapi kalau Boy nggak mau dianterin ya udah, Poppy nggak mau anterin.
Ih, kok Boy ninggalin Popi sih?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

Gak usah, lu lepas aja. Yang ada ntar warga curiga sama kita. Lu lepas aja.
Udah buruan lu beraksi sana.
Ayo Ri buruan, keburu warga tahu ini.
Ya, ini masukin kuncinya gimana? Susah banget nih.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
Woi.
arah pula sekarang
Aku.